Per 1 Februari mendatang, pemerintah akan menetapkan harga eceran tertinggi baru minyak goreng.
Di samping itu, pemerintah menjamin stok minyak goreng di pasar dan meminta masyarakat tetap bijak dengan tak melakukan panic buying. Domestic market obligation dan domestic price Dalam konferensi pers Kamis lalu, Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi merinci dua upaya pemerintah untuk menjaga kestabilan harga minyak goreng di pasar.